Ibu mau ketemu saya?
Ada apa, Bu?
Aku mau beli cilok.
Kita kan udah berapa kali ke tempatnya jualan.
Tapi Om Ubednya nggak ada terus.
Tahu dari siapa saya butuh karyawan?
Jadi langganan kamu yang tiga anak kecil itu nggak tahu sekarang kamu jualan di sini?
Kan akunya lupa ngasih tahu.
Masuk dulu aja tuh.
Kita ngobrolnya di dalam.
Beli kue balok aja yuk.
Kalau kue balok mah nggak usah beli kali.
Mau rasa apa? Original, keju atau green tea?
Kamu di dapur?
Coba ke depan.
Ya udah ke depan aja.
Orang belum selesai ngomongnya.
HP-nya udah dimatiin.
Biasanya kan kamu yang gitu.
Cuma biar kamu tahu aja gimana rasanya.
Aku juga gitu.
Kamu lupa aku calon suami kamu.
Tunggu, tanya Teh Kinasi dulu.
Teh, ada dik-dik, boleh masuk?
Ya boleh atuh, masa enggak?
Kemarin aku ke pasar, itu yang terakhir, perpisahan.
Kayak anak sekolah yang baru lulus aja.
Anggap aja aku anak sekolah yang baru lulus.
Terus sekarang aku pengangguran.
Aku gak mau nikah sama pengangguran.
Siapa yang bisa tenang kalau calon suaminya pengangguran?
Nanti kalau udah nikah, mau dikasih makan apa?
Saya mau jadi tukang sampah.
Jadi petugas kebersihan?
Akang mau jadi tukang bebersih.
Saya dulu dianggap sampah masyarakat.
Mau kerja jadi tukang bersihin sampah aja.
Silahkan lihat-lihat dulu.
Temennya yang kerja di sini mana?
Temen yang mana?
Ada sepatu jogging nggak?
Saya 3 hari lagi masuk pelada tinju.
Jadi wakil Bandung buat Prapon.
Iya, makanya saya butuh sepatu buat jogging.
Selamat dulu deh.
Murad sama Pipit nggak ada.
Waktu kamu tinggal hari ini.
Besok sudah waktunya pengambil alihan kekuasaan.
Waktu yang sudah saya tunggu-tunggu sejak lama.
Saya nggak mau waktunya mundur.
Terus kasih tahu Darman.
Kita masih nunggu kabar dari Unang.
Begitu kita dapat kabar posisinya di mana.
Kita langsung bergerak.
Terus mau kamu habisin?
Kan buburnya nggak tumpah ke tanah.
Tapi itu kan bekas.
Kalau gitu buatin yang baru.
Kalau lapar, mau bubur, bilang aja dari tadi.
Untung ada kamu.
Jadinya saya bisa dapat sepatu bagus.
Tapi harganya murah.
Ah, bisa aja.
Terima kasih, Jup.
Iwan udah gak kerja di situ.
Yang kemarin aku ceritain.
Dia udah keluar dari toko jeans.
Kata temannya, Iwan masuk pelatda tinju.
Jadi wakil Bandung buat prapon.
Iya, kata temennya.
Dia di situ cuma kerja part time.
Sekarang udah gak lagi.
Ikut apa tadi?
Pemusatan latihan daerah.
Kalau dia nggak kenal sama aku, nggak tahu nomor telepon aku.
Cari siapa? Murad sama Pipit? Enggak.
nggak ada pantun
tidak ada polnya
Bang.
anda tak dikkat siapa
Bang.
Bang.
Kebetulan atau sengaja cari saya?
Supaya semua bekas anak buah saya.
Nggak perlu balas dendam.
Tapi orang-orang yang sudah menghajar mereka.
Saya akan seret dia.
Ke tempat yang lebih pantas.
Aku udah kelamaan di sini.
Gak enak sama Teh Kinasi.
Aku pulang dulu ya.
Nanti sore saya tunggu di tempat yang kamu tahu.
Salam buat Teh Kinasih.
Saya ada perlu.
Ibu mau ketemu saya?
Ada apa, Bu?
Aku mau beli cilok.
Cilok Om Ubed.
Kita kan udah berapa kali ke tempatnya jualan.
Tapi Om Ubednya nggak.
Terus.
Tahu dari siapa saya butuh karyawan?
Aku lupa. Jadi langganan.
Kamu.
Tiga anak kecil.

Tahu. Masuk dulu aja tuh. Kita ngobrol.
Mah nggak usah beli.
Kali. Mau rasa apa? Original, keju atau
Kalau ternyata nggak enak gimana?
Ibu cobain aja dulu yang sudah mateng.
Kalau enak, nanti saya siapin yang fresh from oven.
Cuma kehilangan tiga pelanggan mah gak apa-apa.
Pelanggan itu jangankan tiga.
Satu aja penting tahu.
Kok semua jadi nyerang saya?
Bukan nyerang, ngasih tahu.
Ini Ceratmi, karyawan baru.
Sok atuh salaman dulu.